Pemerintah bersama DPR kembali membahas kebijakan anggaran negara tahun 2016.
Melalui rapat rancangan kerja dan anggaran Kementerian Negara dan Lembaga.
Hari ini pemerintah dan Komisi 6 fokus pada pembahasan aset dan anggaran.
Yang akan dikucurkan ke sejumlah badan usaha milik negara.
Ada yang unik pada rapat pembahasan RAPBNP 2016 kali ini.
Sekalipun melakukan pembahasan yang berkaitan dengan BUMN.
Namun yang hadir bukanlah Menteri BUMN Rini Sumarno.
Yang hadir adalah Menteri Keuangan Bambang Brojonegoro.
Sesuai surat Presiden kepada Komisi 6.
Dalam rapat kerja ini, Menkeu memaparkan realisasi anggaran Kementerian BUMN.
sampai dengan mei dua ribu enam belas
Selain itu, Menkeu juga menjelaskan kebijakan penghematan anggaran.
Untuk periode 1 tahun ke depan melalui APBN perubahan.